Seiring dengan lonjakan biaya yang tidak berkelanjutan sebesar 14% per tahun.
And thankfully juga anak-anak di situ pada baik-baik banget.
Yang kerja hanya dua orang, terus saya masih jadi kasir waktu itu.
Aku kayak, look, tenang, kayak mau gimana pun juga nanti pasti bakal ada caranya lagi.
Disabilitas begitu ya, yang ternyata bisa.
Artinya ruang kan kita berikan.